Tidur-tiduran aja kayak kucing kecebur.
Ngapain lu enak-enakan tidur situ?
Mana cucian banyak.
Hari ini gue banyak orderan cucian, tahu?
Gua yang tukang nyuci, tau nggak?
Lu harus bantuin gua.
Jangan enak-enakan tidur begitu.
Lu makan apa lu kalau di sini?
Banyak banget cuciannya.
Jangan pernah ketawain aku, oke?
300 gua bunuh lu.
Teu bisa gancang deui ini mobil.
Tuh, ini gasnya udah pol, Nyonya.
Teh yakin si Upil masih di airport.
Dipolin deui gasna.
Ntar kalau saya polin dia terbang sesemadam.
Kudu pakai rem.
Ya ampun, untung lu kagak ketabrak, nak. Aduh.
Kalau ketabrak lu gimana nasibnya? Ya Allah. Mobil gua sok lu bikin. Lo harus bertanggung jawab atas.
Perawatan mobil gue yang kagak bisa jalan lagi nih. Wah. Situ teh luluan sama gua-guaan, ha? Kalau perlu.
Teh biaya penguburan eta teh rongsokan aing juga bisa bayar, hah? Tanggung sama kudu aing nya, nya. Sok atuh situ yang.
Salah situ yang marah kumaha tempiling sia. Betul, Ses Madam. Sok, Wani, wani, sok. Tolong, tolong, tolong. Gila. Ses Madam.
Suaranya si Upil gini kan. Aduh, ponakan urang eh.
Upil, Upil sayang, mana teh di mana? Ulah siga hantu kieu atuh. Aya, aya suara.
Taya wujud. Aduh, itu anak pasti kekunci tuh di bagasi, Beb.
Aduh Gusti, situ teh rek menculik ponakan urangnya. Sok, ayo ngaku sia.
Tapi ya bagaimanapun terima kasihnya.
Gak apa-apa kok. Namanya juga salah paham.
Oke, kalau gitu kita pergi dulu ya.
Pil, mana teh mani baseuh pisan?
Mas ngojai?
Tadi Opi naik gerobak gara-gara banjir.
Banjir, sakieu nya banjir.
Nya, aduh. Hei Laura, ngapa lu diburu-buru sama si Gembul? Hah?
Habis, I tuh robek kartu beltnya dia.
Ngapa? Kok bisa sih? Gimana sih lu?

Emang? Loh, kok lu bisa ditawain? Mengapa?
Habis my kartu BLT tuh hilang.
Dasar lu emang bagus, hebat, hebat, hebat.
Laura, Laura emang dasar lu anak bader.
Buset, apa-apaan nih? Hah?
Ya ampun, Laura.
Biang kerok banget. Asal lu di kemari pasti aja ada kejadian.
Dasar anak kurang ajar.
Bukan me, okay?
Nyak yang bikin aku sial.
Muka aja kayak pembantu gimana mau punya rezeki kota, tahu nggak?
Ngatain orang tua. Asal lu tahu aja ya.
Gua kawin sama si bule, tau nggak?
Buat memperbaiki keturunan.
Malah bawa perhiasan gua.
Mana buat biayain lu, lu belum lahir tau nggak itu?
Untung gue punya saudara sepupu, gue titipin ke dia.
Tapi lu bikin bangkrut dia, tau gak?
Ayo lu balik lagi kemari.
Puyeng bisa mati berdiri gua tau gak lu di sini.
Sekarang aku tired, mau tidur dulu.
Buset deh, apaan sih lu?
Aduh, Laura lu mau matiin gua aja ya.
Ampun dah, bocah dah.
Ribet banget gue pada punya anak model kayak gini.
Ibu kandung kayak pembantu.
Enak banget sih.
Buset. Waduh nih bocah.
Tidur-tiduran aja kayak kucing kecebur.
Ngapain lu enak-enakan tidur situ?
Waduh, mana cucian banyak.
Hari ini gue banyak orderan cucian, tahu?
Gua yang tukang nyuci, tau nggak?
Jangan enak-enakan tidur begitu.
Lu makan apa lu kalau di sini?
Banyak banget cuciannya. Oh.
Mungkin nyuci semua itu sendiri.
Udah kayak apa, gue makan, udah beneran kayak kambing dipotong lo.
Ya, masa aku nyuci itu semua nggak mungkin.
emang aku pembantu apa
Apa? Ya iya.
Masa
gue lagi makan gue keselak nih
Udah.
hmm dasar kurang
hmm dasar kurang
Dosa lu.
Apa?
Jadi kaya lagi ya.
Tah, ieu teh kudu makan nu loba nya, nu
Tante teh sengaja minta si Bi Ismi masakin semua kesukaan kamu.
Cuma dia yang
Tante baik banget sama Opi.
Opi jadi nggak enak.
Tong ngomong gitu atuh, sudah sewajarnya.
Lamun teu sayang mah ngapain tante repot-repot?
Tante kirim saja kamu ke India pakai paket khusus.

Kan? Ayang.
Gitukeun. Teu kan?

kak ketura lagi wak
Nah.
nih makan banyak

ini mana sih
Pakai kompor gas kek.
Biar nggak usah betulin sumbunya, susah banget, nggak ngerti nih ah.
Kayaknya cacing di perut ini juga gak suka nih kerja kayak gini.
Lu pengen cepet makan ya?
Makanya tuh, cepetan udahin kompornya, biar benar.
Perut udah lapar, rasain lu.
Kalau emang itu kompor belum juga sudah.
Lu nggak bakal dapet jatah makan, ngerti lo?
Nya kenapa sih selalu aja marahin aku, selalu nyalahin aku?
Bantuin kek sekali-sekali.
Kalau gua nggak tega lu makin ngelunjak aja sama gua.
Udah deh kerjain, jangan banyak ngomong.
Waduh, manyun-manyunin tuh bibir.
Emang lu baru tahu kalau bibir gue begini?
Heh, asal lu tahu aja ya.
Bapak moyang lu demen gua gara-gara bibir ini.
Ngerti nggak lo?
Bibir gue nih buatan internasional, tahu?
Pakai bibir diikut-ikutin begitu begitu gitu.
Dasar kagak tahu diri lu.
saking aja lu anak gua kalau bukan gue bejek lu
saking aja lu anak gua kalau bukan gue bejek lu

Pil, kunaon ceurik?
Opi kangen sama kakek, Tante.
Si bapak teh orangnya baik pisan.
Tidak ada yang menyangka dia teh ternyata orang kaya dan beunghar.
Soalnya dia teh sederhana pisan jelema teh.
Tidak pernah sombong.
tapi terima kasih tad dipunyai